Ribuan pengungsi masih berada di sejumlah posko pengungsian yang tersebar di 23 titik pengungsian.
Untuk memenuhi kebutuhan hunian warga, pemerintah Kabupaten Lampung Selatan telah menyiapkan hunian sementara bagi para pengungsi.
Tsunami yang menerjang kawasan pesisir Selat Sunda pada 22 Desember lalu masih menyisakan duka yang mendalam hingga ribuan orang harus mengungsi dan kehilangan tempat tinggalnya.
Dari 7.868 pengungsi, sebanyak 544 rumah mereka rusak berat, 70 rumah rusak sedang, dan 96 rumah rusak ringan.
Sehingga total kerusakan rumah ini mencapai 710 rumah.
Tak hanya hunian tetap yang sedang dibangun, namun pemerintah Kabupaten Lampung Selatan juga tengah membangun hunian sementara yang terletak di bangunan ex Hotel 56 Kalianda.
Bangunan ex Hotel 56 Kalianda terdiri dari 84 kamar di lantai atas dan 36 kamar di lantai bawah.
Berukuran 4 x 6 meter, satu kamar akan dihuni oleh satu keluarga, dilengkapi dengan fasilitas dapur umum dan kamar mandi bersama.
Tak hanya di dalam, pembangunan hunian sementara juga terletak di perkarangan hotel.
Saat ini ada dua rumah yang telah dibangun yang terbuat dari material karangan baja.
Rumah ini juga diklaim dibangun dengan material yang tahan.
Api, dan tahan guncangan.
Namun hunian sementara tidak dapat ditempati oleh seluruh pengungsi.
Hunian sementara diprioritaskan untuk pengungsi yang rumahnya rusak berat dan sudah tidak memiliki tempat tinggal.
Juga pengungsi yang dari Pulau Sebesi.
Posisi ini memang sengaja kita evakuasi karena masyarakat juga takut di Pulau Sebesi karena memang sangat dekat dengan Gunung Raja Gunung Krakatau ya.
Jadi yang kita utamakan di sini adalah bagi mereka yang rumahnya betul-betul terkena ya.
Terkena artinya tidak rusak betul lah ya, tidak ada rumah.
Kalau yang mereka punya rumah, kita secara bertahap, mungkin lambat laun kita akan arahkan bisa kembali ke rumahnya masing-masing.
Hunian sementara ditargetkan selesai dalam waktu 3 bulan.
Dilengkapi dengan fasilitas yang memadai seperti air dan juga listrik, hunian sementara dapat menjadi tempat singgah para pengungsi sebelum mendapatkan hunian tetap.
Vinanda Rahma, Kalianda, Lampung Selatan.